Dan cucu pertama, Joko Widodo memberikan ucapan selamat kepada Kaesang Pangarep yang akan melakukan
Melangsungkan pernikahan dengan Erina Gudono.
Inilah momen indah saat Jan Ethes memberikan ucapan selamat untuk Kaesang Pangarep yang bakal segera menikah. Tahu tadi kemarin. Nggak mau ngasih selamat. Selamat. Udah gitu doang.
Jan Ethes mengetahui rencana pernikahan Kaesang.
Terima kasih. Terima kasih.
Kamu tahu nggak aku mau nikah?
Udah tahu tadi kemarin.
Nggak mau ngasih selamat.
Selamat. Udah gitu.
Aduh, aduh nih.